Mas Ab.
Hadiahnya mana Mas Al?
Lo boleh tinggal di sini.
Yang penting gue aman dulu tinggal di sini.
Daripada gue gak punya tempat tinggal kan?
Gue juga gak tahu sih.
Al masih mau gak ya gue ajak ngomong?
Kalau Elsa berhasil bujuk Aldebaran.
Buat terima gue untuk jadi Bea Maharatu.
Bagus banget sih.
Tapi kalau enggak.
Lo gak bisa seenaknya tinggal di sini.
Lo harus bayar sewa.
Lumayan buat bayar listrik.
Buat bayar paketan internet, TV.
Tidur udah malem.
Jangan senyum senyum doang.
Susah nih aku tidurnya.
Susah dari mana?
Kemarin tidur terus.
Pengen sih tidur cepat.
Mau tau gak?
Ya ini sih temenin kamu.
Tidur di situ maksudnya saya.
Gak muat ranjangnya.
Saya di sini aja ya.
eh saya disini aja
Nanti kamu istirahatnya malah gak nyaman di situ.
aku gak tidur tidur biarin aja
Emang kamu suka maksa gitu ya?
Aku gak maksa.
Aku lagi sakit ya.
Jadi aku memang harus butuh istirahat yang cukup.
akhirnya nanti aku drob lagi
Nanti sakit jarumnya di situ.
Tiduran juga, kok duduk sih?
Jangan kebanyakan tingkah makanya.
Katanya kalau saya di sini kamu mau tidur.
Iya.
Ih,
Mbak Andin.
Mbak Andin udah sembuh.
Selamat datang kembali di rumah, Bu Andin.
Alhamdulillah Pak Al dan Bu Andin udah sehat.
Ngeliatin tingkah kalian.
Sakit kepala saya.
aku masih lemas
Gak apa-apa kok, Mas.
Habis sih kamu gak kuat ya kalau gendong aku ya?
Gandeng kek apa.
Ya udah masuk ya.
Saya masuk dulu ya.
Ayang Kiki mau Uya Ande.
Enggak, langsung bisa jalan nih, masih seger, masih seger.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.